Dan sementara itu sejumlah advokat mendatangi gedung KPK bersama kuasa hukum Fredrich Saprianto Reva.
Mereka meminta KPK menunda pemeriksaan terhadap Fredrich.
Melalui kuasa hukumnya Saprianto Reva, Fredrich menampik semua tuduhan yang ditujukan kepadanya.
Reva menyatakan tidak ada proses booking atau pemesanan kamar sebelum kecelakaan terjadi.
Ia juga menyebut tidak pernah ada rekayasa medis yang diminta kepada dokter Rumah Sakit Permata Hijau.
Sejumlah anggota Perhimpunan Advokat Indonesia atau Peradi juga meminta KPK menunda pemeriksaan terhadap Fredrich. Ya kan, karena pasal yang disangkakan adalah pasal 21, menghalang-halangi penyidikan tindak pidana korupsi, maka kami dari tim kuasa hukum melihat, mencoba juga memahami apa yang disangkakan oleh.
KPK ini dengan cara meminta kepada Komisi Pengawas Peradi untuk melakukan pemeriksaan terhadap Pak Fredrich.
Kami minta pemeriksaan untuk besok itu ditunda dulu sampai adanya putusan sidang kode etik terhadap Pak Fredrich yang dilakukan oleh DPR.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memeriksa dokter Rumah Sakit Permata Hijau Michael Chia Cahya.
Pemeriksaan dokter ini terkait dugaan adanya upaya merintangi penyidikan kasus korupsi KTP elektronik.
Menjadi saksi bagi tersangka.
Merupakan dokter umum yang bertugas di instalasi gawat darurat IGD Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta.
Saat kecelakaan Setia Novanto terjadi.
KPK ingin mendalami sejauh mana penanganan Setya Novanto dan bagaimana ia bisa dirawat di ruang perawatan tanpa melalui IGD.
Hingga saat ini KPK telah menetapkan dua orang tersangka yang diduga sengaja merintangi penyidikan KPK terhadap Setia Novanto.
Yakni Fredrich Yunadi dan Dokter Rumah Sakit Permata Hijau.